Halo sahabat Kompas TV. Halo Re. Balik lagi bareng gue Rengga Fajar di Ranger Auto Kompas TV.
Nah, kali ini gue bersama mobil yang seger nih, baru launching di saat kita nge-review mobil ini ya.
Yaitu Wuling Cloud EV kayak.
Mobil ini yaitu ada mancungnya gitu. Ini mengingatkan gue sama paus beluga ya menurut gue. Atasnya ada jenongnya.
Gitu lah. Ada jendelanya sedikit ke depan gitu ya. Kayak ada dua step gitu. Tapi menurut gua unik sih. Dan menurut gua di mobil
Ini dari sisi eksteriornya dia hampir sesuai dengan namanya.
Sahabat Kompas TV, yaitu cloud atau awan gitu kan. Jadi kayak apa ya? Bodinya itu seperti awan.
Jadi kayak round gitu loh Sobat Kompas TV. Membulat, membulat. Nggak yang garis tegas gitu, nggak. Cuman dia
Agak membulat-membulat kayak gitu Sobat Kompas TV. Nah, yang terlihat di depan ini Sobat Kompas TV,
Di tengah ini langsung ada logo kebanggaan dari Wuling Kompas TV. Dan lampunya nih, kita lihat.
Sini aja, kita lihat sini aja ya. Ya. Nah, yang sini dia
Lampu. Gara-gara ini mobil baru, Sobat Kompas TV, dia menggunakan full LED, Sobat Kompas TV. Mantap. Dan dia menggunakan
Dua stack. Yang pertama, yang atas itu dia menggunakan DRL Sobat Kompas TV. Terus yang di bawah ini ada headlamp dan juga
Lampu sen kayak gitu. Yang bikin gua agak kaget, Jar. Sini apakah ada radar, Jar? Kok ada ininya, Jar?
Dia tuh ada sensor radarnya ya? Benar. Nah, jadi mobil ini itu Sobat Kompas TV udah dilengkapi dengan ADAS kayak gitu.

Keselamatannya banyak juga nih, Reng, yang dikasih. Lumayan banyak. Dan juga sahabat Kompas TV, mobil
Ini tuh ditenagai baterai yang bisa menempuh jarak maksimal 400.
Km. Terus Jar, ini ada fitur yang agak unik Jar. Nggak semua
Mobil punya, yaitu Wiper rain sensing. Apa tuh? Jadi wiper ini bisa mendeteksi kalau hujan, dia
Wiper pada umumnya yang ada kalau hujan nyala. Iya, ada juga kan. Tapi kan nggak semua mobil punya kan.
Nah, Sobat Kompas TV, untuk meyakinkan kalau mobil ini udah punya ADAS, itu di atas ini Sobat Kompas TV, itu ada kamera.
Yang untuk mendukung atau menunjang fitur ADAS dari Wuling Cloud EV ini, Sobat Kompas TV. Nah, terus
Sekarang dari samping Jar, bannya dia menggunakan 215 55 ring 18 kayak gitu Sobat Kompas TV. Pas banget. Dan juga dia menggunakan
Velg. Alloy dong. Itu solid ya? Solid dong, dan dia two tone dan juga dia ini nggak ada yang plastik sama.
Ini benar-benar full alloy, mantap. Di spionnya ada lampu sennya. Dan juga di sini ada kamera.
360-nya gitu. Mantap.
Dan sahabat Kompas TV, yang gua suka lagi dari Cloud EV ini, dia menggunakan
Handle pintu yang bisa dicongkel kayak gini Sobat Kompas TV. Tapi kalau kalian jalan, kalau udah kelok mobilnya ini
Otomatis ketutup sendiri Sobat Kompas TV. Jadi rata dengan bodi, misal ada apa-apa nggak bakal Oke.
Ke senggol, aman gitu. Nah, Jar, di bagian kirinya dia ada chargeran.
Bagian depan kayak gitu, Sobat Kompas TV. Chargernya apa tuh, Reng? Chargernya ini AC aja. Jadi kita bisa mencolokkan
Ini ke chargeran yang kita dapat saat beli mobil ini kayak gitu. Dan nggak cuma satu doang chargernya.
Ada juga di sebelah kanan belakang kayak gitu. Kan ini kiri depan ya, di kanan belakang juga.
Dan terlihat di jar, dia tuh bener-bener simple ya.
Jadi di sini dia cuma ada satu buah lampu doang, Jar.
Yang di mana dia dari kanan sampai kiri.
Dan buat lampu sennya sama lampu mundur.
Dia menggunakan lampu LED bar kayak gitu.
Dan ditangkap sama kamera di bagian belakang sini.
Jadi mungkin buat membantu kameranya juga ya.
Untuk penerangan di malam hari kayak gitu.
Dia nggak ada wiperless.
Cuma di sini dia ada stop lampnya yang manjang dan agak ngumpet ini.
Kata masnya ini harus diatur di head unitnya untuk
Kalau misal lu masih butuh tempat.
Atau butuh ruang yang lega lagi, Jar.
Nih lu bisa buka mandi bola di sini deh.
Dalam, cuman nggak sedalam ini gitu loh.
Nah, kita udah lihat sisi eksteriornya Sobat Kompas TV, sekarang kita lihat sisi dalamnya kayak gimana.
Sekarang gue udah ada di dalam mobil.
Yang gue rasain ini kursinya benar-benar cloud banget.
Nah, mungkin karena kursinya ini Jar, dia tuh patternnya kayak menyerupai bentuk sofa ya.
Sesuai yang dijelaskan oleh manajer dari Wulingnya.
Jadi selain bentuknya dia kayak sofa,
Dia fiturnya juga seperti sofa.
Di mana dia bisa direbahkan flat gini, Jar.
Dan bisa menjadi sofa.
Jadi lo bisa tidur atau duduk di belakang.
Kaki lu selonjoran ke depan kayak gitu.
Nah, kembali lagi ke sisi berkendara sama Kompas TV.
Tapi di sini masih ada tok-tok. Tapi di sini empuk.
Terus yang spesial lagi dari Wuling Cloud EV ini Jar.
Dia udah make electric seat.
Memorinya nggak ada, sayangnya belum ada. Oh.
Nggak cuma dicobain doang.
Tapi untuk ngatur setirnya,
Masih menggunakan energi fisik kayak gitu.
Kayaknya banyak yang gue suka ini Jar ya dari mobil ini ya.
Persnelingnya dia di tuas wiper kalau di mobil biasa ya.
Dan P-nya dia tinggal tekan ke dalam kayak gitu.
Dan juga jadi tombol wiper, sahabat Kompas TV.
Jadi nyatu di sebelah kanan kayak gitu.
Jadi mungkin beberapa orang harus.
Membiasakan kalau mau naik mobil.
Feel genggamannya ini dia menurut gua.
Dan dia flat bottom kayak gitu.
Depan pengemudi dia ada layar kecil.
Monitor atau layar sebesar 15,8 inch jar.
Kita bisa mengontrol semua fitur.
Di sini nggak ada tombolnya.
Karena kita agak suka apa namanya?
Sistem di layar ini.
Makanya di sini itu cuman ada.
Ada tuas lampu dan juga ada tuas
Dia di sini ada konsol box yang
Di mana dia ada wireless chargingnya.
Dibuka di sini ada penyimpanan.
Masih ada yang mencengangkan lagi, Jar. Apa tuh?
Yaitu ada storage yang
Nah, di sini ada storage yang cukup berfungsi.
Dan empuk juga sahabat Kompas TV dalamnya.
Yaitu dua buah port Type A kayak gitu.
Kan Type C itu sudah mulai diaplikasikan.
Kita coba cek di bagian penumpangnya.
Tapi sebelum kita pindah ke belakang,
Bedeh, panjang bener nih.
Pintu mall atau pintu kantor yang kaca itu? Iya.
Di bagian belakang Wuling Cloud EV.
Kayak gitu. Gimana Reng rasa sebagai penumpang ini?
Tuh, ini posisi berkendara gua Sobat Kompas TV. Oh iya.
Dan nggak gua papain tadi pas gua turun.
Dan kaki lu bisa masuk ke dalam jok depannya.
Gitu. Wih, sumpah ini gua nggak peres.
Gua nggak gimana-gimana, ini emang lega sih menurut gua.
Dan lagi-lagi sofanya ini, Jar.
Aduh, empuk banget sih ini.
Sofa apa bangku nih? Jadi lupa.
Lampunya di sebelah sini dong.
Dan dia lampunya dipindah di sebelah sini.
Dan yang terpenting di tengah dia udah ada AC.
Kan di belakang ini disetting untuk 3 orang.
Misal dia kepanasan kan kayak ya susah lah.
Tapi yang gua mention nih Zar, bener-bener ini kabinnya luas ya ini.
Ini perjalanan jauh pun gue yakin lu bakal nyaman sih.
Apa namanya? Handle supermarket tadi. Iya. Dan di bawahnya ada apa namanya? Power window yang
All auto. Mantep banget. Dan masih ada aksen kayunya dong. Gila nih mobil. Oke. Dan ini side pocketnya.
Lumayan sih. Kenapa sih gue kayak lihatnya seneng aja gitu, kayak luas gitu, bener-bener nggak.
Tidak merasa terkungkung ya? Gua. Iya, kayak suka gitu, kayak lu bisa gini loh, Jar. Iya, enak ya? Terus di sini dikasih 3.
Headrest gara-gara dia emang didesain untuk 5 penumpang, Sobat Kompas TV. Oke. Five seater ya? Five seater. Jadi dia di sini juga ada.
Seat belt bagian tengahnya kayak gitu. Mantap. Terus Sobat Kompas TV, di sini kalau misal kita cuma dua
Orang di belakang, di sini ada armrestnya. Bedeh. Armrestnya ini tuh, nggak gantung.
Kan? Tuh, jelas, gantung. Nggak ngondoy. Tapi nggak ngondoy. Oke. Dan di sini ada dua buah cup holder. Mantap.
Di sini ada chargeran kayak gitu. Meskipun dia cuman Type A kayak gitu. Lagi-lagi Type E zaman sekarang. Lagi-lagi Type A dan
Cuman satu lagi, tapi lumayan lah ya daripada nggak ada. Kita daripada terjebak di zona belakang ini.
Kita closing aja yuk. Nah, Sobat Kompas TV, udah lihat kan gimana dari sisi luar dan juga sisi dalam.

Tuh. Yang gua suka dari mobil ini yaitu fitur-fiturnya, Jar. Ya meskipun
Ada beberapa yang kurang gua suka, yaitu nggak ada knob AC-nya. Cuman lagi-lagi itu terbayarkan.
Dengan kesimpelannya itu sama Kompas TV. Jadi kita fokusnya ke layar tengah aja kayak gitu. Mantap.
Ada aksen-aksen wood panel yang di mana itu sentuhan kecil, cuman itu benar-benar menambah.
Kesan classy dari mobil ini. Yap. Dan juga kursinya udah electric seat, di mana itu memudahkan sekali.
Buat kita, khususnya driver dan juga penumpang bagian depan kayak gitu. Yap, dan motif sofa juga nih.
Apa? Motif sofa juga. Motif sofanya itu, Jar. Motif sofanya membuat kita ingat sama Yang bikin nyaman sekali.
Rumah kayak gitu ya. Pengen buru-buru pulang. Yoi. Dan yang gua acungin jempol juga di bagian belakangnya.
Jar. Bener-bener gua ngerasa luas banget. Bagasinya bener-bener gede banget kalau dibuka ya. Dan dalam. Dalam.
Banget kalau dibuka separatornya kayak gitu. Dan yang terakhir sebagai informasi, kalian pasti bertanya-tanya nih. Apa tuh? Harganya berapa?
Di kisaran 410 juta rupiah.
Tapi estimasinya di harga segitu kayak gitu.
Dan kalian udah bisa pesan mobil ini.
Pihak Wulingnya dia mulai.
Kayaknya video ini tayang udah ada delivery.
Nah, mungkin segitu dulu video dari gua sama Fajar.
Jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.